Dan terdakwa kasus KTP elektronik Setia Novanto mengajukan permohonan untuk menjadi justice collaborator.
Apa saja syarat yang harus dipenuhi seorang tersangka kasus korupsi agar bisa menjadi justice collaborator?
Berdasarkan surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2011 tentang perlakuan bagi whistleblower dan justice collaborator.
Seorang pelaku tindak pidana tertentu bisa menjadi justice collaborator bila memenuhi syarat berikut.
Pertama, merupakan salah satu pelaku tindak pidana tertentu, seperti tindak pidana korupsi, terorisme, narkotika, pencucian uang, perdagangan orang, atau tindak pidana lain yang terorganisir.
Kedua, mengakui kejahatan yang dilakukannya.
Ketiga, bukan pelaku utama dan memberikan keterangan sebagai saksi dalam proses peradilan.
Keempat, memberikan keterangan dan bukti-bukti yang sangat signifikan.
Sehingga penyidik atau penuntut umum bisa mengungkap tindak pidana ini secara efektif.
ketiga mencari penyusupan yang bisa diperlukan oleh justice collaborator
Lalu apa saja keuntungan yang bisa didapat dari seorang justice collaborator?
Ini dia, mendapat perlindungan fisik dan psikis, kemudian mendapat perlindungan hukum.
Ketiga, tempat penahanannya dipisah dari tersangka atau terdakwa lain.
Juga memperoleh penundaan penuntutan dan proses hukum.
Kemudian bisa memberi kesaksian tanpa menunjukkan wajah atau identitas.
Dan keenam, bisa memperoleh keringanan tuntutan hukuman dan
Termasuk hukuman percobaan dan juga mendapatkan remisi.
Dan kita sudah terhubung dengan Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia,
Maki Bonyamin Saiman.
Sore, dengan siapa ini?
Dengan Putri, Mas.
Iya, soal permintaan Setia Novanto menjadi justice collaborator, bagaimana Anda melihat ini?
Saya baru selesai ini nonton sidangnya di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Menurut saya tidak layak untuk diberikan.
Karena tadi setelah penjelasan beberapa saksi selesai, 3 orang.
Yang menerangkan tentang aliran dana tukar menukar uang dolar itu yang 2.600.000 itu.
Ketika dimintai pendapatnya Pak Setia Novanto terhadap ketiga orang itu.
Menyatakan tidak tahu menahu transaksi itu.
Nah, menurut saya ini kan tetap kembali pada posisi semula.
Pak Setia Novanto selalu ngomong tidak tahu menahu dan tidak kenal.
Jadi tidak ada gunanya.
Tidak mengakui gitu ya?
Padahal itu kan terungkap yang mengirim duit itu misalnya dari Mauritius Johannes Marliem.
Yang berkaitan dengan Anang Sugiana dan kemudian dikirimkan ke Singapura.
Dan yang mencairkan adiknya Irfan Budi segala macam itu.
Kan masa dia dapat duit dari mana?
Sampai itu kan kalau kita rupiahkan sampai paling tidak 32, 35 miliar.
Nah, itu kan tidak mungkin lah.
Ini bisa duit mengalir mengalir begitu, tidak ada bisnisnya, tidak ada transaksinya begitu.
Kok kemudian bisa menerima.
Itu kan jelas-jelas ada sesuatu yang memang ditutupi.
Sudah jelas sangat ingin ditutupi dengan cara barter gitu kan.
Umumnya kita kan punya dolar ditukarkan rupiah.
Punya rupiah pengen beli dolar karena mau luar negeri atau untuk simpanan. Nah, ini.
Apa seakan-akan barter yang diterima 35 miliar tapi hanya menerima 32.
Karena yang 3 miliar misalnya ini untuk keuntungan money changer-nya gitu kan.
Ini sudah niat memang pengen menutupi gitu loh.
Dan itu bisa diendus dan diungkap oleh KPK.
Dan mestinya kalau Pak Setia Novanto pengen jadi justice kolaborator ya.
Ngomong aja memang betul itu adik saya dan kemudian dia tidak laporan saya atau apa kan masih bisa lah.
Nah, ini kan langsung membuat benteng yang berlapis-lapis.
Ini benteng terluarnya dengan ngomong tidak tahu apa-apa.
Iya, tapi jadi menurut Anda agak aneh ya kalau misalnya tiba-tiba Setia Novanto minta jadi justice collaborator ya?
Kemarin meminta justice kolaborator, tapi persidangan hari ini dia masih ngomong seperti itu.
Kembali ke laptop.
Mas Ian, kan gitu kan. Tidak ada sesuatu yang baru bahwa tidak kenal dan tidak tahu menahu.
Kalau menurut Anda permintaan ini kira-kira akan dipertimbangkan tidak oleh KPK?
Menurut saya tidak perlu aja lah.
Karena apa pun nanti KPK juga terjadi, istilah saya terjebak dalam permainan lawan gitu kan.
Terjebak dalam genderang orang dan terjebak juga dari jebakan, bahasa saya begitu gitu kan.
Karena nanti kelicinan Pak Setia Novanto itu kan sudah terkenal seluruh dunia gitu kan.
Jadi nanti kalau dikabulkan nanti yang akan rugi atau ditipu lah bahasa saya itu KPK nanti yang jadi korban malah. Dan
Dan menurut Anda.
Menurut Anda Daripada menjadi mangsanya Pak Setya Novanto juga gitu, lebih baik menghindar, ditolak aja.
Dan menurut Anda ini adalah salah satu siasat lagi?
Betul lah.
Kira-kira anu apa yang kita kan sudah frame itu siasat, licin itu kan sudah di benak kita orang biasa aja.
Masa KPK juga tidak paham, itu kan sulit lah bagi kita kalau KPK tidak paham ini sebagai suatu siasat, strategi, licin atau bahkan jebakan gitu.
Kemudian sekarang KPK juga sekarang juga menyasar mereka-mereka yang selama ini dalam tanda kutip melindungi Setia Novanto ketika ia akan ditangkap pada saat itu kemudian keluar daftar pencarian orang.
Menurut Anda, apakah yang dilakukan KPK
Sekarang ini sebagai apa ya?
Warning, lampu merah bagi para kuasa hukum koruptor, jangan macam-macam gitu misalnya.
Ini istilahnya bahasa istilahnya apa?
Istilahnya message gitu lah.
Pesan yang sangat cukup jelas dan bahasa lebih enaknya pesan yang sangat keras gitu kepada semua orang, semua pihak untuk jangan coba-coba mengakali, mensiasati.
Dan juga menghalang halangi bahkan begitu untuk proses proses penegakan hukum.
Karena Anda kalau berani macam-macam ya kena konsekuensinya.
Karena selama ini nampaknya KPK kan masih permisif gitu kan.
Dulu pada saat simulator SIM itu misalnya ada lawyer yang mengarahkan saksi, ada rekamannya di hotel, suatu hotel di Jakarta Barat, saya tahu persis itu, bahkan CCTV-nya juga disita.
Tapi terhadap lawyer yang mengarahkan itu kan juga tidak dikenakan apa-apa, padahal itu diungkap di persidangan.
Nah, nampaknya sekarang KPK bahasanya juga.
Cukup sudah orang kurang ajar gitu loh, kira-kira gitu.
Cukup mudah orang bermain-main gitu kan.
Kalau menurut catatan Maki berarti ini kali pertama mungkin ya KPK menersangkakan seseorang yang menghalang-halangi penyidikan kasus korupsi.
Ya sebenarnya sudah ada dulu, sudah ada.
Oh, dulu sudah pernah ya?
Sedramatisir ini, tidak sedramatis ini, karena ini kan menyangkut awalnya si Miriam Haryani yang mencabut keterangan.
Markus Nari yang mempengaruhi Miriam.
Nah, sekarang termasuk akhirnya lawyer dan dokter ini menurut saya, pengertian saya ini adalah suatu entitas profesi yang tidak bisa dituntut gitu.
Kalau sepanjang membela klien dan dokter juga sesuai koridornya dia menganalisa kesehatan dan memberi obat segala macam dan menyatakan sakit, dinyatakan sakit parah gitu aja nggak bisa dituntut.
Tapi ternyata ini memanipulasi, maka ya sudah tidak bisa lagi.
Ini kan berarti menyalahgunakan profesi.
Termasuk profesi wartawan aja sepanjang masih koridor kode etik jurnalistik kan tidak.
Dituntut misalnya melindungi sumber segala macam.
Tapi ketika kemudian bersekongkol melindungi sumber dan kemudian bahkan menghalang-halangi gitu, baru kemudian lah dia bisa dituntut karena menyalahgunakan profesi.
Jadi ini saya juga kaget tadinya kalau sepanjang Fredrich Yunadi dan Pak Dr. Bimanesh itu masih dalam koridor yang sesuai tugasnya, profesinya, dia tidak dituntut.
Baru kemudian kemarin ketika jumpa pers itu baru saya paham, oh ini karena penyalahgunaan profesi. Sudah, berarti ya memang harus dituntut.
Karena kalau dibiarkan nanti.
Semua orang seenaknya sendiri, semaunya gue gitu untuk kurang ajar begitu.
Tanda kutip itu. Baik, terima kasih Mas Bonyamin sudah bergabung bersama kami di CNN.
KPK juga mendapatkan pesan yang cukup keras juga sekarang ini.
Tidak perlulah untuk menerima JC-nya Pak Setia Novanto karena tidak ada manfaatnya dan bahkan nanti yang rugi KPK sendiri.
Oke, baik. Terima kasih. Terima kasih Mas Bonyamin dari Maki.